Aksi pencurian sebuah minimarket di Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Terekam kamera CCTV pada Kamis 16 April 2020 lalu.
Pelaku memanfaatkan situasi lingkungan yang sepi akibat virus corona.
Setelah merusak rolling door dan merusak pintu kaca utama.
Pelaku menguras rokok yang dipajang di etalase.
Setelah tersadar dirinya terekam kamera.
Pelaku kemudian merusak CPU komputer yang ada dan mematikan monitor CCTV.
Berbekal rekaman kamera CCTV.
Jajaran Reserse Kriminal Polresta Mataram berhasil mengidentifikasi pelaku dan melakukan penangkapan.
Polisi menyita sejumlah barang bukti berupa alat yang digunakan.
Untuk melakukan pembobolan serta sepeda motor yang digunakan para pelaku.
Sementara itu, dua pelaku pencurian 9 buah susu kaleng di sebuah minimarket di Cibubur, Jakarta Timur.
Babak belur dihajar massa pada Senin kemarin.
Setelah melakukan pencurian, pelaku mencoba melarikan diri menggunakan mobil.
Namun aksinya terhenti setelah mobil miliknya menabrak sebuah mobil yang berada di depannya.
Pelaku berhasil ditangkap warga dan petugas kepolisian yang tengah berpatroli.
Dalam aksinya, para pelaku dilengkapi dengan senjata jenis airsoft gun.
Guna penyelidikan lebih lanjut, kedua pelaku dibawa ke Mapolsek Ciracas.

menemukan pelaku yang berada di depan mobil

dua pelaku spesialis tuba bol minimarket di cibubur jakarta timur jakarta timur
menemukan pelaku yang berada di depan mobil

Metro Jaya.
Selama 2 bulan terakhir atau sejak pandemi COVID-19.
Komplotan ini sudah beraksi sebanyak 11 kali di wilayah DKI Jakarta maupun di daerah Jawa Barat.
Kedua tersangka berinisial HSS dan SN dibekuk petugas di kawasan Cikarang, Bekasi, Jawa Barat, Minggu malam.
Kurun waktu mulai Februari.
kedua tersangka berinisial hss dan ss dibekuk petugas di kawasan cikarang bekasi jawa barat minggu malam
Ini merebak.

Pelaku-pelaku ini mengambil kesempatan.
Polda Metro Jaya hingga kini terus memburu tiga pelaku lain yang masih melarikan diri.
Masyarakat terutama pengusaha minimarket diimbau untuk meningkatkan kewaspadaan dan pengamanan.
Terjadinya pergeseran target kejahatan selama pandemi COVID-19 di Jakarta dan daerah lain di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.